Seorang ayah di Kabupaten Cirebon tega meracuni bayinya.
Korban meninggal dunia setelah meminum susu yang dicampur racun tikus.
Sang ayah nekat lantaran emosi setelah bertengkar dengan sang istri.
Nasib naas dialami oleh bayi berusia 14 bulan, Kaisar Alfikar.
Asal Desa Babakan Losari, Kecamatan Pabedilan, Kabupaten Cirebon.
Ia meninggal dunia pada Sabtu malam setelah dirawat.
Karena meminum susu yang dicampur racun tikus oleh ayahnya sendiri.
Pelaku TF tega meracuni bayinya setelah bertengkar dengan sang istri yang ada di Batam.
Asal mula kejadiannya bertengkar sama istri lewat HP karena hubungan istrinya ada di Batam.
Untuk minta kiriman uang.
Mungkin di sana juga nggak punya duit.
Ini laki suami ngancam, nanti saya bunuh diri sama anak.
Setelah memberi anaknya susu beracun, pelaku juga sempat minum racun yang sama.
Pelaku sempat tidak sadarkan diri, namun nyawanya masih dapat diselamatkan di rumah sakit.
Selain memintai keterangan dari pelaku, polisi juga menggelar olah TKP di rumah pelaku.
Polisi mengamankan barang bukti berupa sisa racun tikus dan botol susu.